Tingkat permodalan CAR juga berada di angka 25,68%.
Dia berbahaya. Dia akan mendapatkan komplikasi jangka pendek maupun jangka panjang.
Nah, kalau di sana tidak ditaruh this bus is band certified, bla bla bla bla.
Mengatakan Partai Buruh belum berbuat cukup untuk membantu masyarakat.
Ya, tadi malam ya kami cek recheck cross check ya ke lapangan, Pak Gubernur juga alhamdulillah.
Tapi hubungan lu sama si Coach Matt gimana nih sejauh ini nih? Sejauh.
Tapi lu sama Coach Matt di ini gak? Dikasih ayat Alkitab terus gak?
Tidak hanya sawarma, ada juga paket kambing bakar muda yang terdiri dari kambing muda bakar, ayam bakar, nasi biryani, nasi kapsa, dan nasi mandi.
Sanksi administrasinya itu 2% kali maksimal ya, setinggi-tingginya 2%
Sarah juga ternyata masih di perbincangan warganet, kemudian akhirnya mention nama Menteri Agama sebagai perbincangan atau cuitan mereka.
Selama masa uji coba ini, Transjakarta tidak memungut tarif.
Sehingga kemudian apa yang dikerjakan oleh manusia itu lebih berkualitas, terlepas.